Komentar Kepala Badan Intelijen Negara Budi Gunawan yang menyebut
Aura Presiden Joko Widodo sebagian sudah pindah ke Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Yang juga masuk dalam bursa potensial capres kini muncul dan diperbincangkan di publik.
Sementara itu kemudian Partai Demokrat menyebut sangat berbahaya bagi pejabat tinggi negara.
Ikut dukung mendukung seperti ini.
Lalu bagaimana komentar pihak-pihak terkait? Apakah kemudian ini akan menciderai?
Netralitas proses pemilu mendatang.
Untuk menjawabnya sudah bersama kami, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habibur Rahman.
Selamat malam, Mas Habib.
Selamat malam, assalamualaikum.
Lancar puasa pertama begitu ya, Mas Habib?
Oke, ini kemudian tentu menjadi perbincangan publik beberapa hari yang lalu.
Kepala BIN sudah mengatakan sebagian aura Pak Presiden ini menuju ke Pak Prabowo.
Sudah ada di Pak Prabowo.
Nah, Demokrat juga mengatakan sangat berbahaya.
Ada kekhawatiran untuk kemudian operasi intelijen begitu ketika sudah ada endorse mengendorse seperti ini.
Bagaimana tanggapan Gerindra?
Ya, saya pikir terlalu jauh ya.
Lagi disampaikan akan ada operasi intelijen.
Bahkan kita juga masih takut-takut mengatakan ini endorse atau bukan.
Jadi tadi hari ini Pak Ketua Harian Gerindra, Pak.
Sufmi Dasco Ahmad mengeluarkan perintah ya.
Maklumat harian bahwa kita kader Gerindra jangan terbanglah kalau dipuji.
Jangan serta merta itu diartikan endorsement sehingga kita melupakan kerja-kerja internal kita.
Memaksimalkan kerja untuk pemenangan Pak Prabowo dan Gerindra.
Jadi masih jauh sekali ya.
Kalau dikatakan ini.
Bentuk dukungan dan lain sebagainya.
Apalagi sampai akan ada operasi intelijen.
Kita nggak kebayang ya.
Yang jelas kan kita punya komitmen.
Kita juga punya perangkat dalam memastikan pemilu ini terlaksana sebagaimana diatur di konstitusi kita, yaitu jujur dan adil.
Kalau begitu, jadi artinya berpengaruh atau berarti atau tidak komentar dari seorang BG, seorang kepala BIN?
Untuk Prabowo. Ya.
Kalau dikatakan ada aura.
Aura itu kan hal-hal yang baik ya.
Dari Pak Jokowi beralih ke Pak Prabowo.
Tentu kita mensyukuri pernyataan tersebut.
Masalahnya di mana? Pak Prabowo sendiri mengatakan dalam konteks kemiliteran beliau memang paham.
Beliau sering kali perang dan lain sebagainya.
Tapi dalam konteks memimpin teritori, seperti memimpin daerah, memimpin wilayah.
Pak Jokowi sangat berpengalaman dan dia sangat kagum dengan Pak Jokowi.
Bagaimana Pak Jokowi ya memastikan kepemimpinannya efektif.
Rapat-rapat yang selalu on time dan selalu singkat.
To the point dan langsung menyelesaikan arahan direksi menyelesaikan masalah-masalah yang ada.
oke tapi seperti anda katakan

oke tapi seperti anda katakan di pelajari oleh pak prabowo dan pak prabowo akui sendiri di depan publik

Banyak belajar dari Pak Jokowi.
Nah, itu kan kita kan kalau dikatakan bahwa kemampu apa auranya Pak Jokowi ada di Pak Prabowo.
Mulai ada yang berpindah ke Pak Prabowo.
Tentu itu nggak ada masalah.
Dari mana kita bisa menganalisa ini akan ada operasi intelijen dan lain sebagainya.
Oke, tapi begini Mas Habib.
Anda tadi mengatakan pula bahwa ada kesamaan background.
Pak Prabowo yang juga purnawirawan militer.
Pak BG yang juga dari kepolisian.
Artinya kan publik akhirnya mengkaitkan satu sama lain begitu.
Bagaimana kemudian Gerindra menjawab kekhawatiran itu?
Ada dukungan kekuasaan, dukungan dari.
Orang politik semua gitu.
Tapi kalau kita mau mengatakan akan ada abuse of power intelligence untuk mendukung calon tertentu.
Itu dasarnya apa?
Sekarang aja coba kita lihat.
Yang paling faktual misalnya Partai Demokrat pernah.
Kongres dan lain sebagainya.
Pak Jokowi mantap mendukung kepemimpinan Pak AHY gitu kan.
Itu nggak ada lah ya pemerintahan saat ini di Bapak Jokowi.
Nggak akan ada intensi untuk menggunakan aparat dan lain sebagainya untuk menodai azas pemilu yang jujur dan adil.
Baik, kalau begitu kami akan coba konfirmasi ke pihak Demokrat.
Sudah bergabung sama kami.
Mas Herzaki Mahendra Putra, jurubicara Partai Demokrat.
Halo, selamat malam Mas Herzaki.
Ya, malam Mas.
Baik, ini disebutkan tadi oleh Mas Habibur Rahman tidak ada indikasi, tidak ada bukti begitu ketika kekhawatiran Mas Kamhar mengatakan ada kekhawatiran operasi intelijen, ada dukungan dari kekuasaan begitu.
Bagaimana Demokrat melihatnya?
Ya, kalau yang kami cermati terkait dengan pendapat BIN ya, sebenarnya itu kan Pak Kepala BIN itu bicara mengenai aura sebenarnya.
Benar Mas ya, ini kan terkait dengan aura kan.
Saat ini aura Jokowi serai berpindah gitu ke Pak Prabowo.
Ya, kalau saya ingin menyampaikan, kalau kami ini kan bukan ahli baca aura ya.
Jadi kurang pas kalau komen mengenai aura-aura begitu.
Tapi satu hal yang jelas bagi kami, siapa pun putra-putri terbaik bangsa ini ya, termasuk Pak Prabowo.
Pak Prabowo, Mas Anies, juga Mas Ahaye ya.
Itu punya hak untuk maju sebagai capres dan cawapres di pemilu 2024.
Mau didukung Pak Jokowi atau tidak.
Karena menurut konstitusi yang berhak mengajukan capres dan bacawa pres ini kan adalah parpol atau gabungan.
Parpol gitu, bukan kemauan dari presiden sebelumnya.
Kita kan negara demokrasi ini, bukan negara kerajaan.
Jabatan presiden itu bukan diwariskan atau diturunkan.
Melainkan diperebutkan dalam kontestasi yang jujur dan adil sesuai amanah konstitusi.
Itu mengkhawatirkan atau tidak menurut Demokrat?
Karena Mas Kamhar kan jelas berstatement tadi kalau kita lihat di paket berita bahkan mengatakan netralitas pemilu akhirnya dipertanyakan.
Ya, kalau saya sih melihatnya begini ya gitu.
Lagi-lagi yang disampaikan Kepala BIN mengenai aura.
Kalau aura, kami ini bukan pakar aura gitu.
Yang kita lihat nanti bagaimana di lapangan ya tadi.
Harapan kita adalah bagaimana pemilu ini bisa berjalan jujur dan
pak prabowo itu tidak perlu dikira
Prabowo itu tidak perlu di-endorse siapa-siapa kok.
Sama kayak Mas Anies ya, yang dari kami Koalisi Perubahan.
Tidak perlu di endorse mau Pak Jokowi, mau siapa pun.
Ini kan tokoh-tokoh terbaik kita saat ini.
Biarkan saja berkontestasi.
Ya, mereka dalam gelanggang pemilu.
Jangan adalah atur sana atur sini.
Ya, berikan kesempatan yang sama.
Termasuk siapa, kami masih belum tahu nih apakah Erlangga, apakah misalnya Ganjar atau Mbak Puan.
Ya biarkan aja lah gitu.
Jangan ada upaya-upaya untuk menghalang-halangi.
Nah, ini yang tidak baik.
Kalau kami bicara mengenai endorsement tadi, apalagi mengenai BIN, saya kan belum ini juga lah tadi.
Lagi-lagi kan BIN bicara mengenai aura.
Kalau kami akan cermati sama-sama, harapannya bagaimanapun semua aparat pemerintah itu menjaga dan menjamin netralitasnya.
Di era Pak SBY bisa netral, di era Ibu Mega bisa netral.
Ya harapannya di era Pak Joko Widodo juga harus netral gitu.
Oke, harapan menjaga netralitas kepada aparatur begitu ya.
Apalagi ini kemudian pejabat tinggi negara.
saya akan kembali ke pak jokowi
Habibur Rahman.
Mas Habib, seperti apa?
Apakah bisa menyanggah apa yang kemudian ketakutan publik tadi soal netralitas?
Saya pikir enggak juga ya.
Kalau Herzaki, Brother Herzaki tadi nggak ada bicara begitu ya.
Tapi kalau soal komitmen kita ya.
Komitmen bahwa aparatur negara, kemudian baik bukan hanya BIN ya, tapi semua.
Ya, ada kepolisian, ada nanti juga bahkan KPK.
KPU, Bawaslu, DKPP, semuanya netral, ya, tegak lurus.
Menjalankan tupoksinya masing-masing dalam konteks pemilu.
Dan menjalankan amanat konstitusi bahwa pemilu harus berlangsung jurdil itu tekad kita semua.
Komitmen kita semua ya.
Jadi itu kita punya track record semua gitu kan yang berkontestasi.
Tentu teman-teman paham kita nggak ada ditanya pernah memanfaatkan apa namanya.
Institusi institusi tersebut untuk melakukan perbuatan yang tidak netral dan berpihak kepada kita ya.
Bahkan di pemilu pilkada-pilkada, di mana kami kepala daerah dan lain sebagainya juga nggak pernah itu terjadi.
Oke, artinya kemudian ketika tadi Bang Herzaki menyatakan harapannya tetap terjaga, tidak ada halang menghalangi begitu.
Ini kan kita lihat beberapa waktu terakhir Pak Prabowo seperti mendapat privilege begitu, sering di endorse presiden bahkan BG sekarang.
Ya, bukan gitu kan.
Kalau apa yang disebut oleh teman-teman media, endorse dan lain sebagainya dalam konteks politik itu kan hal yang biasa.
Tapi itu kan bukan menghalangi. Siapa yang menghalangi?
Ada nggak apa gestur?
Salah satu dari pimpinan bangsa ini yang menghalangi pihak-pihak tertentu untuk maju.
Semua kan sekarang berjalan dinamika koalisi.
Ada kalau sejauh ini ya.
Ada tiga.
Koalisi besar atau empat.
Yang masing-masing berjalan dengan bebas dan merdeka.
Tiap hari bisa ketemu, tiap hari bisa ngomong di media, tiap hari bisa kumpul, tiap hari bisa macam-macam gitu kan.
Gimana gitu loh kaitannya ya, komunikasi yang disebut endorse itu disebut menghalangi pihak-pihak lain.
Nggak ada kan?
Oke, baik. Kalau begitu saya ke Mas Herzaki kembali.
Mas Zaky, seperti apa?
Tidak ada upaya halang menghalangi loh, walaupun mengendorse kalau disebutkan Mas Habib.
Tadi hal yang lumrah katanya.
Ya kalau dari kami melihatnya tidak lumrah sebenarnya masalah endorse mengendorse ini.
Harapan kita bagaimanapun seorang presiden, aparatur negara, siapa pun itu tentunya harusnya berada di atas semua.
Bukan kepada satu atau dua belah pihak.
Nah, ini yang kami khawatir nih.
Kalau ini dianggap hal yang lumrah sebenarnya gitu ya.
Karena kalau kita memberikan ruang sedikit saja untuk hal yang seperti ini, ya bagaimana nanti ke depannya.
Daerah Pak SB sudah tegas dan jelas gitu ya.
Beliau berada di atas semuanya.
Pak Prabowo, Pak Jokowi mau bertarung, bahkan ada besannya.
Pak Hatta Rajasa, tapi tetap ada.
Tidak ada endorsement sama sekali dari beliau ya.
Karena beliau ingin menjaga agar pemilu dan demokrasi kita berjalan dengan baik.
Nah, harapannya tentu Pak Joko Widodo bisa juga menjaga itu.
Bagaimanapun Bu Mega punya prestasi, sukses mengantarkan ke penerusnya yaitu Pak SBY ya.
Lalu kemudian Pak SBY juga punya prestasi tadi.
Netralitasnya luar biasa.
Demokrasi dijaga betul.
Sehingga Pak Joko Widodo waktu itu menang tipis dengan Pak Prabowo.
Dan harapannya Pak Joko Widodo bisa menyontoh ini dua negarawan yang masih hidup saat ini ya.
Yang living legend lah kita bilang ya.
Living president yang masih ada saat ini Pak SBY dan Bu Mega.
Bagaimana mereka menjaga demokrasi di eranya masing-masing tanpa perlu ada endorsement kepada salah satu atau kepada siapa pun.
Nah, ini yang kami lihat.
Malah kalau kami menyayangkan ini.
Kami malah khawatirnya.
Jangan-jangan ini upaya mengkerdilkan.
Malah kalau kami lihat endorsement ini.
Takutnya dianggap tidak bisa berjalan sendiri, bergerak sendiri secara mandiri.
Tapi butuh endorsement dari pemerintahan saat ini.
Nah, ini kami nggak mau.
Kami sangat meyakini Pak Prabowo dengan Gerindra dan PKB-nya.
Kami, Anies, AHY dengan Nasdem, Demokrat, PKS ya.
Kemudian ada Mas Saiku, ada Mas Terawan, ada Pak Surya Paloh di sini ya.
Dan kemudian kami lihat juga ada KIB.
Ya harapan kan bisa berjalan masing-masing.
Ini partai politik kok yang punya gelanggang permainan untuk pemilu 2024.
Baik, ini kemudian menarik Anda mengatakan jangan sampai ada yang dikerdilkan dengan endorse mengendorse. Gitu loh.
Mas Habib, seperti apa menanggapinya?
Ya, makanya sedikit cerdas ya menyimak kalimat-kalimat saya tadi, Bung Herzaki ya.
Siapa juga yang mengatakan bahwa itu endorsement?
Saya kan katakan itu diartikan sebagai endorsement.
Kalau kami yang disebut-sebut saja, kami nggak berani GR mengatakan itu endorsement gitu loh.
Tapi yang saya anggap wajar adalah kalimat-kalimat yang disampaikan, gestur, ya, kemudian diplomasi yang disampaikan, itu hal yang wajar.
Apanya tidak wajar sepanjang tidak menghalangi atau tidak mengkerdilkan pihak-pihak yang lain gitu.
Misalnya tadi kayak Pak Budi Gunawan mengatakan.
Auranya sudah ini.
Yang satu presiden, yang satu.
Hal yang wajar bahwa ada kemampuan baik yang ada di Pak Jokowi menular ke Pak Prabowo.
Karena Pak Prabowo sampaikan sendiri.
Beliau banyak belajar dari Pak Jokowi gitu.
Jadi jangan berlebihan juga ya, jangan berlebihan atas judgment.
Lalu playing victim, seolah-olah ini sudah ada kecurangan, sudah ada pengkerdilan, padahal ya masalahnya masalah masing-masing. Gitu loh.
Kan memaksakan calonnya maju sebagai cawapres.
Sementara partai lain menolak.
Ya, partai lain juga ada, kita tidak saling mengurusi.
Tidak saling mengkerdilkan gitu loh.
Jauh sekali gitu.
Baik, Mas Habib.
Tentu kita punya komitmen semua kok menghormati aturan main.
Oke, terakhir ke Mas Zaky, Mas Herzaki.
Tadi disebutkan jangan playing victim, kita mengurusi masing-masing begitu.
Terakhir dari Anda singkat saja, Mas Zaky.
Ya, kalau kami memang fokus pada partai kami memang.
Dengan juga koalisi perubahan.
Tapi kan kami sebagai partai yang berada di luar pemerintahan, ya.
Punya tanggung jawab moral.
Untuk melakukan check and balances.
Bagaimana agar demokrasi kita ini tetap tegak di jalurnya.
Jangan kemudian ada keberpihakan dari satu atau dua belah pihak ya.
Mungkin bagi Bang Habibur Rahman itu hal yang biasa.
Karena ini kan adalah politik komunikasi tingkat elit.
Tapi bagaimana dengan publik yang melihatnya sampai ke grassroots?
Sehingga melihat, oh berarti Pak Jokowi mendukung nih.
Ini kepala BIN aja mendukung.
Nah ini kan seperti ini yang kita nggak ingin terjadi gitu.
Ini kan yang kita nggak mau.
Ayo, kami yakin dengan teman-teman di Gerindra dan di PKB.
Siap untuk bertarung.
Ayo kita bertarung dengan fair dan jujur adil ya.
Demokrat juga bersama PKS dan Nasdem.
Siap juga nih dengan Aniesnya gitu.
Lalu nanti kita lihat dengan yang lain-lain.
Tidak perlu khawatir.
Ini sama-sama hebat.
Mari kita gunakan ruang pertarungan ini dengan riang gembira.
Dan jujur dan adil. Mas Zaky.
Terakhir ke Mas Habib.
Positif atau negatifkah apa yang disebutkan Pak BG terhadap Pak Prabowo?
Sebetulnya saat ini yang memang sama-sama mulai memasuki fase krusial ya.
Dan kita tentu punya komitmen ya.
Situasi ini tenang.
Sampai saat ini kan masih berlangsung tenang ya.
Guyub rukun antar partai politik.
Semua partai itu kita sejauh ini bersahabat.
Walaupun dalam konteks pilpres ini tentu kita akan punya pilihan masing-masing.
Oke, artinya positif atau negatif begitu, Mas?
Statement dari Pak BG kemarin?
Artinya untuk Pak Prabowo, untuk Gerindra.
Statement dari Kepala BIN kemarin positif atau negatif?
Bagus sekali dong.
Artinya banyak hal-hal baik.
Yang kemampuan baik yang ada di Pak Jokowi.
Mulai menular beralih ke Pak Prabowo.
Itu kan kita pandangan.
Pernyataan yang sangat bagus.
Oke, kalau begitu kita akan lihat seperti apa nanti.
Kemudian terima kasih atas waktu Anda, Mas Habibur Rahman.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra.
Dan juga Mas Herzaki Mahendra Putra.
Kepala Badan Komstra DPP Partai Demokrat.
Telah bergabung sama kami.
Selamat malam, sehat selalu mas-mas kalian.